Sementara itu, tim gugus tugas penanganan COVID-19 Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan punya cara unik untuk meningkatkan atau mengingatkan warga akan bahaya virus corona.
Mereka memasang boneka berseragam petugas medis dilengkapi peti mati.
Boneka petugas medis dan peti mati ini dipasang di Jalan Raya Kemang, Jakarta Selatan.
Peti mati juga dilengkapi data warga Kecamatan Mampang Prapatan yang terpapar COVID.
Ini sebagai bentuk imbauan agar warga lebih waspada terhadap bahaya COVID-19.
Pemasangan peringatan ini pun mendapat beragam komentar dari warga yang melintas.
Nggak pakai peti mati lah. Ya, yang menurut saya sih ya dengan himbauan atau tulisan ya mungkin masyarakat juga akan.
Terus kayaknya makin ke sini juga perkembangannya kan makin banyak juga ya.
Tapi ya mau gimana, namanya kebutuhan hidup.
Jadi ya kayak saya kayak gini kerjaannya di luar, ya mau nggak mau.
Tapi yang penting tetap stay safe, pakai masker sama bawa hand sanitizer ke mana-mana.